Selamat pagi, Assalamualaikum Pak Ustadz.
Di hari Jumat yang baik ini kita juga mau belajar sesuatu.
Sebenarnya apa definisi warisan secara prinsip syariah?
Ya, kalau kita berbicara tentang ilmu waris ya.
Memang waris ini berkaitan dengan ilmu fikih ya.
Hukum kewarisan ini sering disebut dengan istilah ilmu faraid.
Yang mana kata faraid ini adalah jamak dari faridah.
Yang bermakna sesuatu yang wajib atau yang harus ditentukan.
Yang mana menurut para istilah ya.
Merupakan sebuah ilmu tentang metode pembagian harta warisan.
Sedangkan kalau kita membahas secara rinci ya tentang waris ini,
Yang lebih spesifik lagi adalah.
Berpindahnya kepemilikan harta benda yang ditinggalkan oleh seorang mayit.
Kepada para ahli warisnya yang sudah ditentukan di dalam Al-Quran.
Tidak hanya itu, hukum waris ini pun menentukan.
Siapa saja yang akan mendapatkan harta tersebut atau ahli warisnya.
Dan berapa jumlah bagiannya hingga jenis hartanya.
Ilmu waris ini sangat penting.
Karena Allah sudah menjelaskan dengan sejelas-jelasnya di dalam Al-Quran.
Berapa jumlah yang akan diberikan.
Dan Allah sendiri yang menentukan.
Setengah, sepertiga, seperdelapan, dan lain sebagainya.
Allah sendiri yang menentukan.
Dan Allah sangat memberikan kita.
Yang namanya balasannya adalah neraka jahanam.
Dan kita kekal di dalamnya selama-lamanya.
Kalau kita menentang hukum waris.
Hukum waris ini jangan sampai dipersalahgunakan oleh kita.
Kita akan sengsara di dunia maupun di akhirat.
Dan mungkin hubungan kekeluargaan kita pun akan rusak.
Yang namanya hukum waris memang harus benar-benar.
Sesuai dengan syariat Allah Subhanahu wa taala.
Karena Allah sendiri yang banyak menjelaskan.
Oke, jadi hukum waris adalah sebuah ilmu yang bisa dipelajari dan juga diterapkan.
Nah, bagaimana pembagian waris antara anak perempuan dan juga anak laki-laki, Pak Ustadz?
Ya, kalau menurut Al-Quran.
Dan menurut para ulama ilmu faraid.
Itu untuk pembagian anak laki-laki.
Dan perempuan itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah mengulang sebanyak dua kali.
Dua pembagian daripada anak perempuan.
Mendapatkan dua bagian anak perempuan.
Artinya anak laki-laki ini lebih banyak.
Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menentukan.
Dua bagian anak perempuan.
Nah, nanti kita juga ingin tahu ya Pak Ustadz.
Tolong dibantu untuk pencerahannya.
Misalnya ada harta yang ditinggalkan.
Oleh orang tua adalah 100 juta.
Memiliki 4 anak laki-laki.
Tapi jangan dijawab terlebih dahulu, Pak Ustadz.
Karena nanti penjelasannya boleh disampaikan usai jeda.
Saudara, tetaplah bersama kami di Kompas Bisnis.
Saudara, tadi kita sudah berbincang tentang prinsip.
Membagi harta warisan harta dalam prinsip syariah.
Dan masih bersama dengan kita saat ini.
Pak Ustadz, tadi Anda menyebutkan bahwa
Nah, bagaimana nih kalau kita bikin simulasinya?
Ada 100 juta yang ditinggalkan oleh orang tua.
Itu pembagiannya akan seperti apa, Pak Ustadz?
Ya, kalau pembagian 2:1:2 ya.
Antara anak laki-laki dan perempuan misalkan.
Seorang tua yang meninggal dunia.
Memiliki lima orang anak ya artinya.
Empat orang anak laki-laki dan satu anak perempuan.
Maka pembagiannya seperti yang ditentukan dalam Al-Quran.
Anak laki-laki akan mendapatkan
Jadi setiap anak laki-laki
Kalau kita kalkulasikan dari yang 100 juta tersebut.
Akan mendapatkan kurang lebih 22.200.000.
Dan itu semuanya anak laki-laki.
Dan anak perempuannya ya kurang lebih
Kalau 100 juta berarti kan 11 juta ya.
Juta 111 ribu sekian, seperti itu.
Agar semuanya 100 juta itu terbagikan semuanya.
Yang terpenting sesuai dengan syariat Al-Quran.
Anak laki-laki mendapatkan dua kali bagian anak perempuan.
Kalau itu kan sesuai prinsip syariah ya.
Kalau satu keluarga ini.
Saudara bersepakat untuk membagi rata.
Apakah diperbolehkan dan apa hukumnya Pak Ustadz?
Ya, memang kalau kita berbicara.
Sesuai yang di dalam Al-Quran.
Dan sesuai ulama ilmu faraid.
Yang menentukan bahwa pembagian ahli waris itu.
Unsayain ya. Untuk anak laki-laki ini akan mendapatkan.
Bagaimana kalau dibagi rata?
Nah, ya seperti itu kan.
Jadi pembagian rata ini.
Ada namanya dalam kategori suluh, yaitu damai.
Dan ini termasuk dengan syariat juga.
Tapi apa? Tapi ada syaratnya.
Ada syarat-syarat yang harus dilalui.
Ketika ingin melakukan pembagian rata.
Yang pertama, tidak menduga bahwa pembagian 1:2 itu tidak adil.
Jadi jangan berkata dalam hati setiap ahli waris.
Pembagian 1:2 itu tidak adil.
Karena ini adalah ketetapan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Harus dengan keikhlasan dari pihak yang lebih besar.
Artinya pihak laki-laki ini memberikan keikhlasan.
Sukarela kepada yang perempuan atau adiknya.
Seperti seorang kakak berkata.
Ya udahlah, saya sudah mempunyai rumah yang banyak.
Jadi ada keikhlasan dari pihak yang lebih besar.
Dan juga harus diperhatikan.
Artinya yang perempuan berucap kepada kakaknya.
Kakak nggak usah ngambil dua bagian lah.
Kakak kan sudah banyak uangnya, sudah banyak rumahnya.
Jadi yang pertama, tidak menduga bahwa pembagian 1:2 itu tidak adil.
Karena ini ketentuan Allah Subhanahu wa taala.
Dan yang kedua, harus dari sukarela.
Keikhlasan dari pihak yang lebih besar.
Artinya seorang anak laki-laki yang berkata bahwasanya.
Harta tersebut yang saya bagikan udah saya ikhlaskan, kita bagi rata saja.
Dan itu termasuk bab suluh kedamaian.
Nah, Pak Ustadz, tadi kan kita sudah bahas soal warisan ya berupa harta.
Bagaimana dengan utang? Apakah juga bisa diwariskan?
Oh, yang namanya hutang itu tidak bisa diwariskan.
Yang namanya warisan itu biasanya harta ya, bukan tanggungan.
Jadi seseorang yang meninggal ya maksudnya kemudian mempunyai hutang ya.
Bagaimana apakah ini diwariskan kepada anak-anaknya yang akan membayarkan?
Kalau kita berbicara secara syariat, tidak seperti itu.
Jadi penyelesaiannya akan urung rembuk lagi begitu ya untuk permasalahan utang. Iya.
Bukan diwariskan kepada anak-anaknya.
Ya, tapi ketika seorang tua meninggal, ya, min ba'di wasiyatin yusa.
Sebelum pembagian warisan harus diselesaikan.
Kalau orang tua tersebut masih mempunyai harta.
Jangan dibagikan warisan sebelum apa?
Sebelum hutang-hutang orang tuanya terselesaikan.
Jadi kan ketika meninggal ada namanya proses pengurusan jenazah ya.
Ada misalkan orang tuanya butuh mempunyai hutang.
Nah, itu harus diselesaikan terlebih dahulu.
Sebelum apa? Sebelum adanya pembagian warisan. Seperti
Oke, paham jadinya ya Pak Ustadz.
Jadi ketika ada misalnya orang tua meninggal, diselesaikan dulu permasalahan utang.
Baru setelah ada sisanya dari pembayaran utang-utang ini.
Barulah dibagi dengan prinsip syariah. Baru dibagi seperti itu.
Di mana anak laki-laki bagiannya adalah dua kali dari anak perempuan.
Terima kasih Pak Ustadz telah menjelaskan.
Pak Ustadz Farhan Faris telah bergabung di Kompas Bisnis.
Semoga ilmunya ini juga bermanfaat bagi kita semua. Amin.